Sampai dengan hari ini kewajibannya belum dibayarkan.
Itu lebih dari 200 miliar.
Lebih dari 250 miliar ya. Lebih dari 200.
Legalnya sudah kami sampaikan.
Dan kami sudah ketemu kemarin.
Kalau belum ada kesepakatan yang bisa.
Pelayanan pajak dan retribusinya.